Mas Al udah liat CCTV belum ya?
Kamu ngapain di situ?
Maaf Mas, tadi aku cuma mau tahu soal CCTV doang.
Gimana, bener kan Mas? Aku yang tenggelam?
Dokter tadi bilang ke saya.
Katanya kamu pingsan, ada senyawa klorin dari kapori di dalam tubuh kamu.
Sampai Elsa sebegitunya marah sama kamu.
Habis ngapain sih kamu?
Aku kan ada tugas, Mas, dari kamu.
Untuk bersihin kolam kan?
Dan ketika aku lagi bersihin.
Terus aku terjatuh dan akhirnya aku tenggelam.
Tapi aku nggak tahu ceritanya tiba-tiba ada Mas Tino sama Elsa datang ke rumah.
Terus Mas Nino yang nolongin aku dan dia kasih aku nafas buatan.
Dan Elsa salah paham, Mas.
Dia pikir aku ciuman sama Mas Nino.
Terus masalah itu juga yang buat mama datang ke rumah terus nampar kamu?
Kamu percayakan mas sama aku.
Aku sekarang udah jadi istri kamu, Mas.
Dan Mas Nino sekarang udah punya Elsa.
Jadi mana mungkin lah, Mas, aku mengkhianati kamu, Mas.
Tolong Mas, kamu percaya sama aku.
Aku berharap kamu percaya sama aku, Mas.
karena aku udah berbunuh ngomong

Nanti kita buktiin aja di rumah pakai CCTV.
Dari CCTV ini semua akan terjawab.

ketika aku bangun
Memberikan nafas buatan. Mas Al udah lihat CCTV belum ya?
Kamu ngapain di situ? Maaf Mas, tadi aku.

Tuh kan bener, Mas.
Aku emang tenggelam dan aku ditolongin sama Mas Nino.
Tuh kamu lihat sendiri kan, Mas?
Iya, udah nggak usah diomongin berkali-kali.
Saya juga udah lihat.
Aku gak mau kejadian dulu bisa keulang lagi.
Aku benar-benar mau mempertahankan pernikahan kita, Mas.
Karena aku udah cinta sama kamu.
Udah sana istirahat.
Tadi baru pingsan kan?
Udah sembuh kok, Mas.
Apalagi tadi Mas sudah suapin aku.
Udah sana istirahat.
Selamat malam ya.
Mimpi indah ya.
Aku
Elsa ke mana sih?
Kok gak ada kabarnya?
Diteleponin dari tadi kok gak diangkat-angkat.
Ya ampun, Mama nelfonin kamu dari tadi loh.
Gimana Elsa? Udah ketemu?
Udah, Elsa sekarang baik baik aja kok, Ma.
Tadi waktu aku sampai ke rumah, Elsa pingsan di rumah.
Jadi aku bawa ke rumah sakit.
Makanya handphonenya ketinggalan tadi.
Terus pingsan kenapa? Kok bisa?
Minum obat tidur.
Tapi kata dokter.
Elsa udah gak apa apa kok ma.
Kamu lihat kan, ini semua gara-gara kamu sama Andin.
Kamu dengar mama ya.
Mama sedih lihat kamu kayak begini.
Gara-gara Andin, nak.
Tolong kamu kasih tahu mama.
Dateng datengin Andin lagi.
Udah bikin mama khawatir.
Sekarang kamu istirahat ya.
Tadi Nino ngasih tahu aku.
Sampai dibawa ke rumah sakit.
Astagfirullahaladzim.
Untungnya dia selamat.
Tapi kamu tahu nggak, ini semua kan gara-gara Andin.
Kalau sampai Elsa kenapa-kenapa.
Aku gak akan pernah maafin Andin.

Dan aku akan kirim Andin ke penjara sekali.

Kenapa harus ada kejadian seperti ini lagi?